Awas. Awas, gua mau lewat dong. Akhirnya aku dapat juga.
Coprat caprut, coprat caprut, terbang permadani, kabum.
Ayo coba tebak. Ibu pasti tahu. Pasti tahun baru ini ayah ngajak kita ke Bali kan? Salah, salah, salah, salah. Terus ke mana?
Dong ya. Jadi Momi mau dibeliin casing yang berlapis emas. Iya, betul. Bogi tadi mau dibeliin apa? iPad.
Yang bisa mendeteksi jin, begitu? Iya, Popi, keren kan? Keren apa? Bodoh itu, stupid. Zaman sekarang.
Itu jin kok usah dideteksi. Jinnya sudah ada di depan mata. Apa? Maksud Popi Momi gitu jinnya? Iya.
Bukan, bukan, bukan. Udah deh, Popi. Intinya Popi itu mau beliin casing berlapis emas atau enggak? Hah?
Oh, ibu tahu, ibu tahu, ibu tahu. Ayo, apa? Ke Bandung kan, ya kan? Ye, nasi goreng ke Bandung. Salah. Salah. Ya, salah Pasti nggak tahu kan?
Oke, kalau semuanya nyerah, ayah kasih tahu. Tahun baru ini ayah akan rayakan dengan.

Kita akan merayakan tahun baru bersama anak-anak yatim. Wow. Setuju? Setuju, Ibu.
Setuju banget. Setuju tuh, Jun juga setuju. Pokoknya intinya gimana, ha? Mommy itu dibeliin gak sama Bogi, ha? Sudah pasti. Enggak. Oh, kalau Poppy
Nggak mau beliin juga ndak apa-apa. Mommy ngambek sama Popi. Mommy nggak mau ngomong sama Popi setahun titik. Loh, loh, nggak usah pakai ngambek segala. Masa pakai ngambek?
Kita berbagi dengan anak-anak yang kurang beruntung. Pokoknya Ibu mah setuju banget.
Setuju ngikut aja apa kata ayah deh. Apalagi untuk kebaikan. Ya Jun kan? Jun juga setuju dong. Apalagi Om Jin.
Baru anak ayah yang hebat nih.
Om Jin dan Jun. Oh, ini nyebelin banget toh. Masa beli casing HP 10 juta aja nggak mau?
Banget kan? Mau ditaruh di mana muka Momi? Ya kan Momi juga udah pesen. Kalau sampai gak jadi,
Oh my God, aduh, Popi. Gimana caranya? Pokoknya Popi harus beliin casing HP titik. Gimana caranya? Apa nih? Aduh. Aku tadi nyambit-nyambit.
Iping juga digencet sama Uping. Ini nih ulahnya.
Aduh, ndak boleh begitu.
Aduh, Nih, kena. Gimana sih? Aduh, sakit banget.
Loh, yang mabok lagi ya barusan ya?
Bau cimol lagi.
Aduh, kok bisa tahu?
Bisa begitu ya? Tolong dok, tolong angkat, angkat.
Mom, angkat. Mau beliin atau enggak? Iya.
Kan Momi malu sama temen-temennya Momi.
Udah pesen, udah order.
Kalau sampai nggak jadi,
Cepet, aduh, tolong bangunin. Bener dibeliin. Iya.
Ya sini dibantuin.
Suruh ngawasi jahil sama tuyul yang bau.
Justru gua datang ke sini mau bawa keberuntungan buat lu.
Bentar ya, sabar.
Gua ke sini mau ngajakin pertukaran.
Teko ini akan gua tuker sama permadani karpet.
Cakep lo kalau kayak gitu.
Teko, permadani ku udah butut.
Mau-maunya ditukar sama Teko aja.
Yang selama ini aku kejar-kejar.
pak kedra siapin
Mau nggak?
Tak tutuk kamu, Pak.
Gua mau lewat dong.
Situ tuh. Aduh, ini.
Benar-benar.
Banyak.
Aku.
Tidak mau.
Di rumah Momi. Kodok, kodok, kodok. Eh, diam, diam, diam, diam, diam.
Kalian dua perhatikan anak-anak itu.
Mereka pakai alat canggih.
Ntar kita bisa ketahuan dong.
Itu yang aku khawatirkan.
Kita nggak usah khawatir.
Kita curi saja alat itu.
Aku bikin kacau saja alatnya ya.
Kembal kambil kembal.
Ambil cendol. Keol, keol, keol.
Itu Momi keren, mahal lagi.
Ada dua hantu jelek di depan.